Dalam peraturan baru yang diterapkan di Bandara Hong Kong,
Hanya staf bandara dan penumpang yang memiliki boarding pass untuk 24 jam.
Serta dokumen perjalanan yang sah yang diizinkan masuk ke terminal.
Dan selain itu, demonstrasi ini juga hanya dapat dilakukan di dua area kecil di bandara.
Iya, selain itu juga ada komentar begitu dari Kementerian Luar Negeri.
Bagaimana pelaksanaan ataupun bagaimana nasib para warga negara Indonesia.
Yang saat itu berada di Hong Kong begitu ya.
Yang sempat mengalami pembatalan penerbangan.
Iya, banyak sekali turis yang komplain.
Dan mungkin sempat ada kejadian beberapa yang viral di sosial media juga, Lady.
Kita bisa melihat ada beberapa turis mereka komplainnya itu udah sampai marah-marah di Bandara Hong Kong.
Iya, karena mereka ini kan rata-rata ada penerbangan yang harus transit ya.
Dari Hongkong kemudian melanjutkan perjalanan lagi ke satu negara tujuan.
Dan melanjutkan hingga ke negara mereka masing-masing.
Dan kita ke informasi selanjutnya.
Harian Direktur Pelindungan WNI dan Badan Hukum Indonesia atau BHI Kementerian Luar Negeri.
Juda Nugraha mengatakan saat ini kondisi WNI di Hong Kong dalam keadaan aman.
Hal ini terkait dengan aksi demonstrasi dan pendudukan bandara oleh warga Hong Kong.
Juda Nugraha juga mengimbau agar warga negara Indonesia tak terlibat dalam kegiatan politik di Hong Kong.
Kemenlu hingga kini terus memantau informasi serta imbauan dari otoritas setempat.
Serta Konsulat Jenderal Republik Indonesia atau KJRI di Hong Kong. lebih sulit nikahnya dia
Kami informasikan bahwa situasi Hong Kong saat ini.
Bandara Internasional Hong Kong sudah dibuka kembali.
Tapi memang yang perlu kami sampaikan, situasinya sangat fluid.
Jadi kalau kita melihat 3 hari terakhir ini.
Hari Senin banyak penerbangan di cancel.
Hari Selasa pagi sudah mulai dibuka kembali.
Tapi kemudian kembali di cancel pada Selasa sore dan malam.
Pagi ini kondisi kembali normal.
Untuk itu kami tetap menyarankan.
Warga negara Indonesia untuk selalu cermat.
Dan kemudian mengikuti perkembangan terakhir.
Yang disampaikan oleh konsulat kita yang ada di Hong Kong.
Kami sudah menyampaikan imbauan perjalanan kemarin kepada warga negara kita.
Bagi warga negara kita yang akan mempunyai rencana perjalanan ke Hong Kong.
Sebaiknya melihat kondisi terakhir yang disampaikan oleh KJRI Hong Kong.
Dan bagi yang merasa perjalanan tersebut tidak terlalu kritikal.
Tidak terlalu urgent, kami menyarankan untuk bisa ditunda sampai situasi membaik.
Atlet renang asal DKI Jakarta yang sempat terjebak di Bandara Internasional Hong Kong.
Sudah kembali ke tanah air Rabu 14 Agustus.
Kementerian Luar Negeri juga memberi bantuan makanan.
Dan tempat menginap di Konsulat Jenderal Republik Indonesia.
Bagi WNI yang terjebak di Bandara Internasional Hong Kong.
Kementerian akan terus memantau perkembangan keamanan di Hong Kong.

menurut data kementerian luar negeri
Jumlah warga negara Indonesia yang berada di Hong Kong 174.800 orang.
Sejauh ini tidak ada warga negara Indonesia.
Yang menjadi korban demonstrasi besar di Hong Kong.